Penerapan protokol kesehatan ketat dan paspor atau sertifikat vaksin merupakan syarat wajib bagi siswa yang mengikuti kegiatan pembelajaran tatap muka di Jawa Timur.
Namun tidak semua siswa sudah memiliki sertifikat vaksin.
Di Jawa Timur, vaksin pelajar baru mencapai 35%.
Untuk mempercepat target vaksinasi pelajar, Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur menggelar vaksin on the spot di setiap sekolah pada hari Selasa.
Salah satunya di Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 6 Surabaya.
Untuk siswa memang hari ini insya Allah nanti 786 siswa akan divaksin, tapi yang mandiri kemarin sudah terrekap ada 147 anak yang secara mandiri dia.
Sementara di Kota Gorontalo, sejumlah siswa SMA dan SMK mengikuti vaksinasi COVID-19 sebagai persiapan pembelajaran tatap muka.
Di SMK 2 Kota Gorontalo terlihat ratusan siswa antusias.
Mengikuti vaksinasi tahap pertama.
Pihak sekolah mengaku tidak sedikit orang tua siswa yang menolak anaknya divaksinasi.
Banyak orang tua yang masih menolak, belum bersedia untuk anaknya divaksinasi.
Bahkan ada orang tua yang mengatakan bahwa biar anaknya dikeluarkan dari sekolah.
Dia anaknya tetap belum disetujui untuk dilaksanakan vaksinasi.
Dari data Dinas Kesehatan Provinsi Gorontalo,
Vaksinasi pada anak usia 12 sampai 17 tahun masih sedikit.
Serbuan vaksinasi digelar oleh Kogab Wilhan 1.
Bekerja sama dengan Pemprov Riau dan Kementerian Perhubungan.
Vaksinasi dipusatkan di SMA Negeri 4 dan SMK Negeri 3 Tanjung Pinang.
Total ada 90 personel vaksinator yang terlibat untuk menyuntik ribuan pelajar ini.
Selain vaksinasi, diberikan juga bantuan bagi pelajar dan tenaga kesehatan.
Di Provinsi Kepri ada 227 ribu remaja usia 12 hingga 17 tahun yang menjadi target vaksinasi.
Sejauh ini sudah lebih dari 7.300 anak yang mendapatkan vaksin dosis pertama.
Tim Liputan CNN Indonesia.